Pengurus Dewan Pimpinan Daerah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP melaporkan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyuono ke Mapolda Bali.
Ya, laporan ini terkait dengan pernyataan dari Arief Poyuono yang menyebutkan Presiden Joko Widodo dan antek-anteknya bohongi rakyat serta menyamakan PDIP dengan PKI.
Sejumlah pengurus Dewan Pimpinan Daerah DPD PDIP Bali mendatangi Mapolda Bali pada Minggu siang.
Kedatangan mereka untuk melaporkan Waketum Partai Gerindra Arief Poyuono yang menyebut PDIP sama dengan PKI, serta Presiden dan antek-anteknya membohongi rakyat.
Meski sebelumnya Arief telah meminta maaf dengan pernyataan tertulis bermaterai, namun upaya pelaporan tetap dilakukan.
Menurut Wakil Ketua Bidang Hukum Politik dan Keamanan DPD PDIP, Iwayan Sudirta, permintaan maaf bukan berarti menghilangkan tindak pidana.
Selain itu, mantan anggota DPD RI ini juga menyebut.
Mesti partainya disamakan dengan PKI, namun PDIP disebut tidak memiliki dendam kepada Waketum Gerindra.
Namun Sudirta juga menegaskan pelaporan ini merupakan bentuk pendidikan bagi masyarakat jika segala sesuatu harus diselesaikan secara hukum.
Permintaan maaf sesuatu etika yang bagus. Tapi menerima permintaan maaf juga etika yang paling baik.
Tapi di dalam sistem hukum.
Di seluruh dunia, permintaan maaf itu tidak pernah disebut sebagai menghilangkan tindak pidana.
Selain DPD Bali, sejumlah DPD PDIP di berbagai daerah juga telah melaporkan kasus tersebut ke polisi.
Sebelumnya, Arief Poyuono mengeluarkan statement tersebut saat menanggapi kritikan Hasto Kristiyanto kepada Prabowo Subianto.